Mengenai sikap Presiden terhadap putusan PN Jakarta Pusat,
Deputi 5 Kantor Staf Presiden Jaleswari Pramodhawardani.
Menegaskan bahwa sikap Presiden mendukung pelaksanaan pemilu 2024.
Berjalan sesuai jadwal.
Jaleswari meminta masyarakat agar tetap tenang dan tidak terprovokasi.
Dengan informasi yang memperkeruh suasana jelang pemilu.
2024. Presiden dalam berbagai kesempatan telah menekankan dukungannya.
Untuk pelaksanaan pemilu 2024 sesuai jadwal dan dilaksanakan secara konstitusional.
Sampai dengan saat ini, pemerintah telah tetap berkomitmen.
Mendukung pelaksanaan pemilu 2024 sesuai jadwal yang telah ditetapkan oleh KPU.
Pemilu secara rutin merupakan agenda konstitusi.
Yang harus bersama-sama didukung dan dilaksanakan sebaik-baiknya.
Pemerintah akan terus memberikan fasilitas dan dukungan.

Sebagaimana yang telah diagendakan oleh KPU.
Dan yang kedua, kepada masyarakat untuk tetap tenang dan menjaga suasana kondusif.
Jangan terprovokasi dengan informasi atau gerakan yang memperkeruh suasana.
Percayakan kepada KPU untuk mengambil langkah terbaik.
Dan kita dorong KPU untuk terus bekerja sebaik-baiknya.
Bekerja secara mandiri, profesional, dan berintegritas.
Kita tetap melanjutkan pelaksanaan tahapan pemilu 2024 yang telah dimulai sebelumnya.